Baik, ini kita akan diskusikan soal kisruh vaksin Nusantara.
Masih bersama dengan Mas Revo Wapemred CNN Indonesia TV.
Mas Revo, kita sebetulnya sudah cukup sering ya.
Mendiskusikan soal vaksin Nusantara ini dari kontroversi ke kontroversi.
Dari mulai soal isunya transparansi, sekarang justru sepertinya.
Adu kuat dukungan ini antara BPOM dengan kelompok-kelompok.
Yang kemudian masih mendukung vaksin Nusantara.
Dan bahkan berlanjut tesnya, pengambilan sampel dan lain sebagainya.
Bagaimana media harus menyikapi, Mas Revo?
Lagi-lagi soal vaksin Nusantara ini.
Seperti apa editorial kita memandangnya, Mas?
Ya, Renat, ini memang sangat kita prihatinlah dengan kondisi ini.
Kita tahu bahwa ada dua yang bisa dikatakan diinisiasi dari dalam negeri.
Satu vaksin merah putih dan satu vaksin Nusantara gitu.
Tapi kemudian vaksin Nusantara heboh karena uji klinis tahap 1.
Dinilai tidak lengkap.
Oleh BPOM dan kemudian masih terus dipaksakan.
Kemudian sekarang malah aromanya aroma politis.
Karena ada dukungan dari beberapa orang di Komisi 9.
Dan beberapa mantan pejabat gitu ya, orang orang tokoh penting.
Yang kemudian mendukung secara terbuka vaksin Nusantara.
Nah, yang menjadi pertanyaan yang tadi kita lihat ya paket sebelum ini gitu.
Anggota Komisi 9 kenapa sangat kekeh mendukung sangat ini ya.
Sangat tajam mendukung.
Sementara kita kemudian bisa mempertanyakan kenapa dukungan yang sama.
Tidak mereka berikan kepada vaksin merah putih?
Yang secara uji klinis dinilai lebih sesuai.
Dalam koridor yang diterapkan oleh BPOM.
Nah, kalau kita sendiri melihat sebenarnya begini.
Harusnya semua ini kita kembalikan dalam aturan yang ada.
Pemerintah kita secara kelembagaan organisasi negara ini.
Membentuk BPOM yang lembaga atau badan ini.
Memang dibentuk untuk mengawasi peredaran obat dan makanan.
Termasuk vaksin salah satunya.
Pengembangan pengembangan obat dan pengembangan vaksin.
Dan semua pengembangan obat maupun vaksin itu ada tahapan-tahapannya.
Yang koridornya sudah jelas sebenarnya.
Seharusnya semuanya taat aja pada aturan aturan tersebut.
Tahapan-tahapan yang ada.
Ketika tahapan tahapan itu tidak sesuai dengan yang sudah ditetapkan.
Artinya ini kan melenceng dari aturan.
Yang menjadi mengherankan kenapa BPOM sebagai lembaga yang memiliki otoritas.
Terkait dengan pengawasan obat dan makanan ini.
Ketika dia mengatakan bahwa ada tahapan yang tidak dipenuhi oleh vaksin Nusantara.
Kemudian Vaksin Nusantara ini tetap kekeh mengembangkan.
Dan kemudian sekarang didukung oleh beberapa banyak pihak.
Nah, ini yang kita semua.
Menyesalkan kenapa sampai terjadi hal seperti ini.
Harusnya kalau memang tidak sesuai dengan tahapan-tahapan BPOM yang.
Yang tadi nilai kurang lengkap ya dipenuhi dulu.
Gitu ya. Kita tidak ingin menggunting atau menjegal vaksin Nusantara tentu.
Tapi kita semua berharap bahwa BPOM pasti mempunyai aturan aturan.
Yang aturan-aturan itu dibuat untuk menjaga keselamatan publik.
Artinya kalau atas nama keselamatan publik.
Harusnya semua pengembangan vaksin, obat, dan apa pun yang ada dalam otoritas BPOM.
Ya harusnya mengikuti dengan aturan aturan tersebut.
Karena ini demi keselamatan publik juga. Oke.
Jadi jangan sampailah kita itu keluar dari koridornya.
Karena kalau misalkan keluar dari koridor.
Artinya ada keselamatan publik yang dipertaruhkan di situ.
Kalau atas nama kepentingan publik.
Haruskah kemudian pihak-pihak terkait atau mungkin pemerintah
Menengahi atau mengintervensi dalam tanda kutip.
Agar ini tidak kontroversinya tidak semakin berjalan.
Karena mungkin publik juga bingung.
Sementara juga ada kesehatan publik yang dipertaruhkan.
Di balik vaksin Nusantara ini.
Saya kira komik vaksin Nusantara ini sudah bergeser.
Dari persoalan kesehatan menjadi persoalan politik.
Nyatanya kemarin kan beberapa tokoh ya.
Kan udah anggota dewan.
Bahkan ada mantan panglima juga.
Pak Gatot kemarin ikut diambil darahnya.
Untuk dibikin vaksin dendritik ini.
Karena kan vaksin ini kan memang sifatnya spesifik ya, personal ya.
Jadi dia diambil darahnya.
Kemudian dibikin vaksinnya disuntikan.
Jadi ini sudah bergeser ke masalah politik.
Yang menarik adalah Badan POM yang menyatakan.
Bahwa belum memberikan izin.
Melakukan konferensi pers menyatakan.
Segenap kekurangan vaksin ini.
Ya, kita tentu berangkat dari data.
Dinyatakan bahwa ada sekitar 20 ya.
Dari 23 kalau saya tidak salah.
Dari 28 subjek yang melakukan uji klinis itu.
Ternyata mengalami kejadian tidak diinginkan.
Hal hal seperti itu kan diungkapkan oleh BPOM.
Dengan segala efek sampingnya.
Nah, pertanyaannya kalau memang itu ada efeknya,
Kenapa kok tidak dilarang gitu sementara?
Untuk penggunaannya gitu.
Kan bahasanya kalau tidak diizinkan.
Berarti belum boleh dipergunakan begitu.
Semestinya di kalangan awam seperti itu.
Jadi saya kira nasionalisme satu hal.
Reinhardt, artinya bahwa kita memang harus mengapresiasi.
Karya anak bangsa itu satu hal.
Tetapi mengapresiasi itu juga harus dengan kontrol yang baik.
Artinya kita perlu dorong kalau memang kualitasnya baik.
Tidak ada dampak-dampak.
Nah, kalau udah ada dampak.
Kenapa kok tidak memberikan sikap yang tegas?
Ya, pertanyaannya kemudian adalah kenapa?
Ada apa? Apakah ada orang-orang di balik vaksin Nusantara?
Ataukah pemerintah yang tidak tegas?
Nah, jangan sampai.
Kemudian pemerintah ya kan ada Kemenkes.
Kok vaksin ini semua orang bisa bikin gitu loh.
Satu hal lagi ya.
Nasionalisme itu penting.
Tapi kontrol quality itu lebih penting.
Makanya saya harap sih pemerintah bertindak tegas ya.
Karena ini sudah menjadi isu politik yang panas.
Besok pagi akan ada konferensi pers dari TNI.
Saya kira mungkin karena ada kaitan kemarin juga.
Kegiatan di RSPAD ya kan.
Mungkin akan terkait itu.
Mungkin akan dihentikan sementara ya.
Kita lihat besoklah seperti apa.
Tapi mudah-mudahan kita tidak habis energi.
Untuk debat politik soal vaksin gitu.
Lakukan tindakan yang tegas.
Terukur, artinya kalau memang kurang memenuhi syarat.
Kalau belum ya cut dulu.
Bukan berarti melarang.
Kembangkan dulu sampai ketemu jalannya.
Ingat, kita punya masalah yang lebih besar.
Vaksinasi kita belum kelar gitu loh.
Masyarakat masih banyak yang belum divaksin.
PR kita masih banyak, pandemi masih jauh.
Ya kan belum.
Jadi jangan sampai kita sibuk dengan perdebatan politik.
Upaya untuk keluar dari COVID ini.
Oke, dan ketika ini dari isu kesehatan bergeser ke isu politik.
Semakin jauh dari substansinya ya, Mas Elvan.
Atau bagaimana? Lagi-lagi kemudian.
Apa yang diinginkan publik atau apa yang publik ingin tahu.
Menjadi semakin bergeser.
Karena ini kan akhirnya justru masuk ke.
Seperti ada terkesan intervensi politik.
Itu bagaimana, Mas?
Betul, karena kalau memang kalau tidak ada ketegasan gitu.
Tidak ada ketegasan.
Apa susahnya sih sebagai penguasa pemerintah gitu.
Memanggil pihak-pihak yang terkait dengan vaksin Nusantara.
Pertemukan gitu, bertemu kemudian.
Nanya dong ini mana situasinya.
Sampai mana uji klinisnya ini ada masalah loh.
Jadi stop dulu ya segala macam.
Konferensi pers bareng, mengelirkan di depan masyarakat.
Itu kan akan lebih sejuk, apalagi lagi bulan Ramadan begini ya kan.
Masyarakat vaksin aja di bulan Ramadan.
Banyak yang nggak mau loh ini.
Itu juga PR loh buat pemerintah loh gitu.
Masih banyak hal yang harus dipikirkan.
Kayak sibuk ngurusin debat politik.
Mudah mudahan besok ini sudah jelas nih.
Keputusannya seperti apa.
Karena kalau TNI sampai konferensi.
Mungkin ada perintah dari presiden.
Kita tinggal tunggu aja, Reinhardt. Nah.
Ini menarik sambil kita menunggu besok ya seperti apa.
Mas Revo terakhir.
Ketegasan pemerintah tampaknya memang belum terlihat di polemik vaksin Nusantara.
Terakhir Presiden ngomong.
Itu mungkin sekitar bulan lalu.
Itu pun juga tidak begitu clear ya.
Hanya mengedepankan soal buatan anak bangsa.
Kemenkes juga kita lihat.
Juga belum banyak bicara soal ini.
Apakah kita perlu mendorong kemudian?
Atas nama untuk kepentingan publik dan kesehatan publik.
Pemerintah harusnya bicara soal polemik ini.
Yang tadi yang dikatakan Mas Elvan juga.
Bahwa Presiden dan Kementerian Kesehatan dalam hal ini ya.
Sekarang vaksin ini kan sangat tergantung pada pemerintah.
Pengadaan vaksin belum ada lah ya.
Vaksin secara mandiri atau vaksin oleh swasta.
Artinya kita semua sekarang bergantung sekali.
Pada pemerintah terkait dengan vaksinasi ini.
Termasuk juga pengadaannya.
Nah, dalam konteks pembuatan vaksin juga.
Kita semua berharap bahwa.
Pemerintah mendukung secara penuh.
Pembuatan vaksin di dalam negeri.
Nah, kalau kita lihat kan.
Vaksin di dalam negeri ada dua ya.
sekarang yang dikembangkan
Yang satu oleh lembaga Eijkman dan beberapa universitas.
Dan kemudian satu oleh vaksin Nusantara.
Yang diinisiasi dan di.
Dipelopori oleh mantan Menteri Kesehatan.
Dan tentu pemerintah sebagai otoritas pemegang.
Otoritas penuh ya.
Dalam terkait dengan isu kesehatan ini.
Kita harapkan bisa bertindak tegas.
Tadi isu usulan yang dikatakan Mas Elvan itu sangat baik.
Sebenarnya. Jadi tidak ada susahnya gitu.
Menteri Kesehatan atau bahkan Presiden.
Memanggil semua unsur unsur yang terkait dalam pembuatan vaksin ini.
Bisa dicarikan konsensusnya bahwa.
Semua pembuatan vaksin tentu harus melewati koridor koridor yang pas.
Sesuai dengan aturan aturan yang ada.
Karena sekali lagi.
Semuanya ini demi keselamatan publik juga.
Untuk kesehatan publik.
Untuk kesehatan kita semua.
Jangan sampai kita ini disuntik oleh vaksin.
Yang dalam pembuatannya itu tidak memenuhi kaedah kaedah yang sudah ditetapkan.
Seperti itu, Reinhardt.
Jadi atas nama kesehatan publik dan kepentingan publik.
Kita dorong pemerintah untuk bersikap tegas.
Terhadap polemik vaksin Nusantara ini.
Karena ini sudah menjadi konsumsi publik juga sebenarnya di tengah-tengah masyarakat.
Dan besok kita lihat akan konvers TNI.
Apakah ini menjadi pembuka dari ketegasan pemerintah atau seperti apa?
Mari kita akan nantikan besok.
Terima kasih banyak Mas Revo, Mas Elvan.
Untuk perspektif media yang sangat menarik terhadap dua topik kita pada malam hari ini.
Terima kasih sudah bergabung Mas Revo dan juga Mas Elvan.
Sehat selalu. Terima kasih, Mas.
Terima kasih, selamat malam.